Jenuh dengan hiruk pikuk kota, seorang arsitek membangun rumah idamannya.
Yang juga mengusung konsep indoor outdoor.
Penasaran kan? Berikut liputan produser lapangan CNN Indonesia,
Di suatu sore, Agatha bersama suami dan anak mengundang CNN Indonesia.
Untuk berkunjung ke hunian mereka yang elok ini.
Hai, apa kabar?
Nggak nyangka banget di tengah kota ada rumah serindang ini.
Masuk ke dalam dulu aja. Yes, oke. Ayo Kak, diajak.
Saat memasuki rumah Agatha,
Kami disambut dengan sinar matahari yang berlimpah.
Serta hembusan angin yang sejuk.
Jendela kaca besar membanjiri ruang tamu.
Area makan, dan dapur dengan cahaya.
Beragam tanaman terletak di ujung-ujung ruangan.
Dan pemandangan taman yang membentang terlihat dari dalam rumah.
Wah, ini asri banget, semuanya terbuat dari kayu ya.
Kalau jendelanya ini
Selalu dibuka, Kak, atau gimana?
Enggak, jadi jendela ini tuh kita bikin fleksibel.
Nah, di situ ada kantongnya, jadi semuanya bisa dibuka full.
Atau misalnya kayak lagi siang-siang nggak pengen pakai AC gitu.
Semuanya bisa ditutup.
Cuma memang rumahnya semua kita bikinnya cross ventilation gitu.
Jadi udaranya bisa ngalir juga.
Jadi kayak nggak pengap begitu ya.
Konsepnya ini berarti indoor outdoor atau gimana nih?
Ya, jadi lebih kayak blurring the boundaries between inside and outside ya.
Kenapa kayak kita ngeliat ke sini kayak view-nya bisa framingnya full.
Jadi pengennya sengaja supaya nggak berasa lagi di indoor atau di outdoor.
Kalau furniturnya konsepnya apa nih?
Nah, ini salah satu.
Furniture itu salah satu landasan pertama kita membuat rumah ini.
Karena aku sama suami aku.
Kita berdua tuh suka banget mid-century furniture.
Jadi rumahnya sendiri kalau lihat gayanya lebih ke arah mid century modern kan.
Selain uniknya furnitur dan juga interior yang banyak kayu,
Juga ternyata banyak hidden door yang menyembunyikan fasad-fasad utama.
Iya, jadi pengennya emang pas orang datang ke sini kan kelihatannya udah kayak.
Jadi di sini tuh malah jadi master bedroom kita.
Jadi kelihatannya kan seperti panel.
Cuma di sini kita bikin kayak door handle-nya juga dari finger groove.
Jadi nggak terlihat ada handle gitu.
Nah, ini master bedroom. Wah.
Master bedroomnya.
Gitu. Dan ini master bedroomnya.
Pada area sini ada area bathroomnya.
Dan di area bedroomnya ini juga kita pengennya supaya tadi terlihat inside outside-nya itu.
Jadi kita bikin sliding door besar dan di sliding door itu ngadep ke taman.
Kalau kamar mandinya di mana, Agatha?
Nah, ini kan semua tadi kelihatannya kayak lemari.
Nah, tapi di kamar mandi kita bikin.

Ternyata ya. Pintunya tuh kayak sistem lemari dan kamar mandinya di sini.
Luas bangunan rumah Agatha sebesar 450 meter persegi.
Dan berdiri di lahan seluas 600 meter persegi.
Rumah asri ini dibangun menggunakan struktur beton dan baja.
Namun sebagian besar dikamuflase menggunakan kayu jati.
Agatha dan keluarga memilih kayu sebagai finishing tembok, lantai, dan atap untuk menguatkan kesan alami sekaligus kehangatan dalam rumah.
Setiap senja, cahaya keemasan matahari menyelimuti semua ruangan dengan ketenangan.
Transisi dari sore ke malam hari sangat terasa dari dalam rumah.
Kilauan matahari yang memudar digantikan dengan cahaya lampu yang hangat.
menimbulkan christians ku monsters diari
untuk menipu pamaean
Nah, hebatnya rumah ini Agatha sendiri yang desain karena memang Agatha berprofesi sebagai arsitek.
Apa inspirasi di balik rumah kayu?
Ini pertama kalinya aku sebagai arsitek ngerjain rumah aku sendiri gitu ya.
Biasa kan ngerjain rumah.
Orang. Jadi kalau rumah sendiri tuh enak, ada enak ada enggaknya. Enaknya mungkin karena ya kita
Bisa tanpa butuh proses approval ibaratnya gitu. Cuma kalau dari aku sendiri karena udah
Banyak mengerjakan rumah orang, jadi aku udah sering melihat-lihat kayak berbagai macam referensi dan
Inspirasi. Jadi rumah tuh sebenarnya menurut aku personal banget karena rumah kan sangat menunjukkan.
Dan merepresentasikan penghuni yang tinggal. Dan karena di sini penghuninya aku dan suami aku dan
Dan suami aku tuh suka banget mid century design gitu. Kalau pembangunannya makan waktu berapa lama?
Total konstruksi itu 13 bulan, arsitektur interior, karena kita bangun dari tanah, dari nol. Dan
Jujur menurut aku untuk luas segini itu lumayan cepat gitu ya. Tapi mungkin karena arsiteknya
Aku sendiri, interior desainnya aku kerjain sendiri. Jadi desain prosesnya bisa dibilang lebih cepat.
Dan lebih paralel gitu ya. Nah, Agatha sebagai arsitek, kalau ada seseorang yang ingin membangun rumah,
Finishing kayu seperti itu, apakah harus menyiapkan biaya ekstra? Sebenarnya itu menurut aku bisa kita.
Akal-akalin gitu ya. Karena kan sekarang kayu itu udah berbagai macam gitu. Contoh kalau tadi lihat.
Di plafon aku yang di atap itu aku pakai kayu lapis. Kayu lapis tuh dia tuh sebenarnya kayak
Performance plywood, bukan kayu solid. Jadi karena kayu solid itu lumayan mahal, jadi kita mix. Kita
Ada yang mix, ada yang pakai parket juga yang kayak lebih ke parket gitu, jadi nggak semuanya solid.
Menurut Agatha, rumah yang didominasi dengan material kayu memerlukan perawatan khusus. Saat
Pembangunan, seluruh material kayu telah dilindungi dengan obat anti rayap. Selain itu, Agatha juga
Memastikan semua kayu tidak terekspos dengan air. Selain suasana bersahaja nan estetik, rumah
Berkonsep indoor outdoor juga bisa memberi sistem sirkulasi udara yang baik dan memberi pencahayaan.
Alami yang lebih ramah lingkungan dari lampu elektronik.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.